Aku mau balik ke.
Kok pintunya dikunci?
Enggak apa-apa.
Gak usah takut, Bu, ya.
Duduk aja dulu, gak apa-apa.
Duduk ya, duduk.
Iya, nanti saya kasih tunjuk.
Duduk aja dulu.
Minggir semua pergi dari sini.
Gak usah takut.
Tapi memang saya nggak ada hubungan apa-apa sama Pak Raka, Bu.
Kalau selama ini Pak Raka baik sama saya itu pasti karena dia kasihan sama saya.
Itu aja, Bu.
Selebihnya nggak ada hubungan apa-apa.
Kalau emang kamu gak ada perasaan apa-apa sama Pak Raka.
Jangan-jangan ada hubungannya dari dua.
Kejadian yang menimpa aku.
Orang jahat itu sama Bu Ajeng.
Gimana ya caranya bikin Oma gak marah-marah lagi?
Maaf ya kelamaan nunggu ya.
Tuh, kamu beresin mejanya papa nih.
Kan kalau misalnya mejanya rapi, pasti nanti kerjanya enak.
Aduh, makasih banyak ya.
Seneng dia dirapihin sama Aura.
Kita ke restoran yuk.
Soalnya Tante Naya masakin sesuatu buat kamu.
Ini tante bikinin spesial buat kamu.
Pasti masakannya tante enak banget rasanya.
Banget.
Saya ke sana sekarang.
Papa mau ada urusan dulu ya.
Kamu tinggal di sini sama Tante Naya.
Saya akan jaga.
Biar aku aja yang panggil ya.
Mungkin Tasya ketiduran.
Biar aku aja yang ke kamarnya. Ya.
Ada yang kamu sembunyiin dari aku?
Apa yang harus aku sembunyiin dari kamu?
Ya gak mungkin lah, Mas.
Papa sekarang lagi senang banget.
Kamu tahu nggak kenapa?
Kamu sekarang udah resmi jadi anak papa sama Mama Gisel.
Dan surat-surat adopsi kamu sudah selesai diurus, Nak.
Alhamdulillah ya Allah.
Ternyata prosesnya cepat juga ya, Pak.
Bersyukur ya, Mbak.
Kamu bisa tinggal di sini selama.
Maaf kenapa, Nak?
Aku mau balik ke panti, Pa.
Apa alasan Tasya nggak jadi tinggal di sini?
Aku sih? Karena sejak Tasya tinggal di sini cuma kamu yang gak suka.
Sayang, kamu kalau ngomong jangan sembarangan dong.
Mana buktinya kalau aku nggak suka sama Tasya?
Aku selama ini perhatian kok sama Tasya. Ya kan, sayang?
Aku gak terima loh, Mas, kamu nuduh aku kayak gitu.
Apa alasan kamu gak mau tinggal di sini? Di rumah Papa?

Mungkin papa yang belum bisa jadi orang tua yang baik buat kamu.
Dan mungkin ini alasan Tuhan kenapa belum kasih Bapak keturunan sampai saat ini.
Papa harusnya sadar.
Kamu masih cari bunda kamu.
Kita cari sama-sama ya.
Kamu jangan pergi dari sini ya.
Sampai jumpa.